Inilah Masjid Namira di Lamongan dengan luas total 2,7 hektar.
Masjid ini mungkin salah satu yang terbesar di Indonesia dan tidak pernah sepi.
Didirikan pada 2013, masjid ini bergaya kontemporer, mirip masjid-masjid di Timur Tengah.
Interiornya juga terang dan sejuk.
Bau parfum gaharu menyelimuti bagian dalam masjid.
Aroma yang serupa dengan aroma Masjid Nabawi di Madinah ini didapat dari pembakaran bibit gaharu yang didatangkan dari Arab Saudi.
Yang membuatnya unik adalah hamparan kiswah atau kain asli penutup Ka'bah di mimbar atau mihrab masjid.
Salah satu kiswah yang namanya penutup Ka'bah.
Sebagai salah satu daya tarik tersendiri bagi umat Islam untuk bisa hadir.
Ataupun dalam arti bisa sholat berjamaah dengan baik dan nyaman di Masjid Namirah.
Masjid Namira tidak pernah sepi jemaah.
Pada Ramadan, 500 hingga 700 orang datang setiap menjelang waktu berbuka.
Setengah jam sebelum berbuka puasa atau jam 5 ini jamaah.
Di dalam masjid sudah kosong karena jemaah semua diminta untuk datang atau menuju ke ruang serbaguna ini.
Di sini ada kultum ya, pengajian gitu untuk menunggu waktu berbuka puasa.
Dan berbuka puasanya ya di sini, di dalam ruangan ini dengan takjil yang sudah disediakan oleh panitia dari Masjid Namira ini.
Dari Masjid Namira, kita ke Masjid Sunan Ampel di Surabaya.
Baik Ramadan.
Maupun hari biasa, masjid ini selalu ramai.
Dibangun kira-kira 600 tahun yang lalu atau 1421 oleh Sunan Ampel, salah satu wali Songo.
Masjid Sunan Ampel adalah satu di antara yang tertua di Indonesia.
Nah, puluhan kali renovasi terhadapnya tidak merubah ciri khas dari masjid ini.
Yaitu berciri khas Jawa, Hindu, dan juga Arab.
Di dalam kompleks ini juga terdapat makam Sunan Ampel yang ada di sana.
Kemudian makam dari pengikut dan keluarganya.
Dan itulah alasan utama dari para jamaah dan juga peziarah datang ke sini untuk sholat tentu saja dan juga berziarah di makam Sunan Ampel utamanya.
Ya, untuk bulan puasa hari ini.
Pernah juara juga? Ya.
Biasanya kalau ada tur Wali Songo itu.
Apa sih apa yang membuat Mas pengen ziarah ke sini?
Ngamri barokahnya, Mas.
Di bulan Ramadan, Masjid Ampel bisa kedatangan 1.000 orang per hari.
Sebagian menunggu waktu berbuka dengan tadarus di dalam masjid.
Sebagian lainnya berburu aneka takjil yang dijual di sekitar masjid.
Karena masuk kawasan Kampung Arab, yang unik di sini adalah makanan khas Timur Tengah selain banyak makanan kekinian lainnya.
Di dalam kompleks masjid juga terdapat sentra penjualan cendera.
Mata dan busana muslim.
Sentra ini dikelola oleh Masjid Ampel dan disewakan kepada warga sekitar untuk berdagang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.